Belanja daring memang sudah menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari bagi hampir separuh masyarakat Indonesia.
Data statistik Market Insight menunjukkan jumlah pengguna e-commerce di Indonesia mencapai 178 juta orang pada 2020.
Dengan nilai transaksi yang sangat tinggi, yakni lebih dari 476 triliun rupiah pada tahun yang sama.
Akan tetapi, tingginya transaksi jual beli secara daring ini juga disertai dengan banyaknya korban yang terjerat penipuan.
Seperti yang satu ini, niat hati membeli perangkat elektronik yang datang malah sebungkus garam.
Kok ketipu, Pak.
Guys, kalian hati-hati ya nerima COD-an nih.
Aku baru banget kena tipu.
Kementerian Komunikasi dan Informatika punya data yang mencengangkan.
Sepanjang 2022 hingga September 2023 saja, tercatat ada lebih dari 400 ribu laporan terkait dengan transaksi penipuan belanja online lewat kanal cekrekening.id.
Jumlah itu dipastikan lebih sedikit daripada fakta asli di lapangan.
Mengingat untuk transaksi dengan nominal kecil cenderung jarang dilaporkan.
Meski demikian, Asosiasi E-Commerce Indonesia atau IDEA tetap mendorong masyarakat tidak takut untuk berbelanja secara daring via platform marketplace.
Idea menjamin dana yang dikeluarkan oleh pembeli aman sekalipun terindikasi menjadi korban penipuan.
Jadi memang dari sisi platform itu terus menjaga keamanannya secara holistik end to end-nya, Mas.
Jadi apabila terjadi isu dan fraud, semua pembelian yang terjadi di dalam platform pasti diantisipasi.
Dalam waktu 1 kali 24 jam gitu.
Jadi memang kita selalu mendorong konsumen untuk belanja di platform e-commerce karena seluruh dana dan lainnya itu menjadi tanggung jawab platform jika memang sellernya itu seller nakal ibaratnya.
Oknum pedagang nakal juga kerap menjalankan aksinya di aplikasi sosial media seperti Facebook, X, Instagram, dan juga TikTok yang mekanisme transaksinya tanpa menggunakan rekening bersama seperti di marketplace.

Ada beberapa faktor yang membuat penipuan belanja online ini masih banyak terjadi.
Salah satunya karena faktor mudahnya data pribadi kita dicuri.
Di aplikasi Telegram, saya bisa dengan mudah menemukan forum jual beli data pribadi bahkan dengan harga yang sangat murah, yaitu mulai dari Rp50.000 saja.
pada aplikasi yang sama ada pula forum jual beli akun marketplace dengan rating tinggi dan juga ulasan positif dari para penggunanya

Rating dan juga ulasan ini menjadi aspek yang penting bagi para pembeli untuk menilai reputasi penjual sebelum memutuskan check out keranjang belanja online-nya.